Mungkin kamu dan anak-anak yang akan mengembalikan Al seperti dulu lagi.
Yang membuat Al akan ingat semua.
Yaudah mama, kita istirahat dulu di situ.
Jika bukan karena demi kesehatan kamu, Mas.
Aku udah meluk tubuh kamu, Mas.
Ya Allah, begitu banyak doa-doa hamba yang Kau kabulkan.
Perkenankan hamba kali ini untuk mengucap syukur.
Bersyukur karena suami hamba ternyata selamat dari petaka.
Bersyukur karena Engkau telah mempertemukan kami.
Hingga bisa berkumpul sebagai satu keluarga lagi.
Engkau masih memperkenalkan aku untuk menikmati.
Rasa kasih sayangmu.
Melalui kehadiran dirinya.
Rena dan Askara pasti bahagia.
Berkumpul bersama papanya lagi.
Dia baru sebentar saja mengenal papanya.
Apa pun yang terjadi.
Saya pasti akan selalu lindungi kalian.
Saya nggak akan pernah pergi.
Kamu harus kuat demi Askara.
Demi Rena.
aku gak akan pergi kemana mana mas
aku gak akan pergi kemana mana mas

Bye.

Aku gak akan pergi ke mana-mana.

aku gak setia nungguin kamu disini
Aku akan setia nungguin kamu di sini.
Dan di saat kamu buka.

Aku jadi orang yang pertama yang kamu lihat.

nanti lah mbak
Bisa lama nih periksanya.
Abis deh ini waktu gue di sini.
Saya urus administrasinya dulu ya sebentar.
Tapi nanti balik lagi kan Mbak ke sini?
Kalau saya nggak bertanggung jawab.
Ngapain bawa ibu ini ke rumah sakit?
Ya udah tenang aja ya.
Ada-ada aja sih masalah gue hari ini.
Itu kan Sal.
Kok dia bisa di sini sih?
Ini kan rumah sakit angkatan laut.
Berarti ada Aldebaran dong di sini.
Ya pantesan ada Sal di sini.
Pasti dia nemenin Mbak Andin sama Tante Rosa.
Kamu kenapa jadi kayak kurus gini sih?
Jenggotan pula.
Kamu.
Tuh, kayak bayi.
Nanti aku cukur ya.
Ya walaupun aku.
Tahu.
Aku
Jenggotnya tebal apa enggak, kamu selalu ganteng.
Kamu laki-laki yang hebat.
Kamu suami yang hebat.
Ayah yang hebat.
Permisi, Bu. Kami akan periksa.
Pak Aldebaran. Oh, ya. Oh, jadi pemeriksaannya di ruang ini atau di ruang lain?
Pemeriksaannya di ruangan lain, Bu. Tapi maaf, Ibu tidak diizinkan untuk mendampingi pemeriksaan pasien.
Tapi saya nggak mau jauh-jauh dari suami saya.
Kami paham, Bu, apa yang Ibu rasakan.
Tapi kami harus menjalankan prosedur, Bu.
Mohon maaf, silakan Ibu menunggu di ruang tunggu yang udah disediakan.
Aku.
aku mau pergi ke rumah
Al gimana, Din?
Ya, tadi aku ketemu sama Mas Al, tapi kondisinya dia masih tertidur.
Jadi aku belum sempat bicara sama dia.
Kamu gak nemenin Al diperiksa?
Aku pengen juga nemenin ya, tapi emang tidak diperbolehkan.
Ya, it's okay.
Berhubung semuanya udah kumpul di sini dan kita sama-sama udah memastikan kondisinya Al.
Om, Tante, Rosa, Andin.
Iya Bu, semuanya saya izin pamit pulang dulu.
Nanti mungkin setelah ini saya akan kembali lagi ke sini.
Terima kasih ya, thank you. Kamu hati-hati ya di jalan.
Pokoknya tante kalau misalnya butuh apa-apa, langsung kabarin aja.
Nanti aku langsung ke sini ya.
Ya udah kamu istirahat dulu ya. Kamu juga, Ren.
Pamit ya, Om, Tante.
Makasih ya, Sal.
ya terima kasih
Untuk pemeriksaan MRI nya sudah siap.
Sudah, Dok, sudah siap.
Oke, ini data-data tentang beliau ya.
Jadi nanti tolong di.
cair segala macamnya
Pak, Pak, tenang Pak, tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang, Pak. Saat ini Bapak sedang berada di ruang pemeriksaan MRI.
Tenang ya, Pak, ya.
Kita nanti akan cek semuanya dengan lebih detail.
Sebelum Bapak kembali ke rumah.
Tenang, tenang.
Sampai saat ini secara umum semua baik-baik saja.
Jadi Bapak tenang. Jadi Bapak tenang.
Sekarang kita bisa mulai ya, Pak ya.
Suster, ayo kita bawa ke dalam ruangan.

Ya ampun.
Sampai sekarang Elsa juga gak ngerespon semua telepon aku.
Apa dia masih sibuk ya?

Kamu baru sampai ya?
Iya, di aku baru sampai.
Kamu juga baru nyampe?
Terus gimana kondisinya Mas Aldi?
Iya, saya sih belum langsung ketemu sama Pak Al.
Tapi tadi udah datang Bu Andin.
Pak Surya sama Bu Sarah.
Pastinya Mbak Andin bahagia kan ya, Di?
Soalnya Mbak Andin pasti bahagia banget bisa mendapati Mas Al dengan selamat.
Ya pastinya lah bahagia.
Ya, sebetulnya saya juga berharap.
Sangat berharap ingin sebahagia Bu Andin.
Berharap gimana dih?
Saya masih berharap.
Catherine kembali seperti Pak Al yang kembali ke Bu Andin.
Ya, meskipun itu mustahil ya, sekalipun kita berdoa mau sampai kapan pun.
Malah bikin kamu.
Maaf ya, ini ya hanya angan angan saya aja.
Karena memang kan kondisinya berbeda.
Kalau Pak Al menghilang terus kembali lagi.
Ya kalau Catherine kan kayak tahu semua.
Meskipun hanya sebatas angan-angan.
Tapi ini bukti kalau kamu masih mencintai Catherine begitu dalam, Di.
Saya dari tadi perhatiin kamu kayak ngelamun gitu, banyak pikiran.
Din, ada baiknya kita ke kantin dulu yuk.
Kamu kan belum makan. Yuk.
Kamu kan juga harus minum obat.
Ya, makan dulu ya.
Kamu datang ke sini aja itu udah menguras tenaga kamu, Din.
Jangan sampai karena kamu mau ketemu Al, kamu lupa sama kondisi kesehatan kamu.
Yuk, makan yuk.
Aku mau di sini dulu aja.
Aku mau nungguin kabar.
Kan aku bisa langsung datang ke sana.
Permisi, saya mau menyampaikan bahwa pasien telah melakukan pemeriksaan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Suster.
Boleh Mama duluan masuk ke dalam?
kamu makan dulu

Terima kasih ya Allah. Hamba bersyukur Engkau berikan kesempatan untuk hamba bisa pulang.

berjumpa keluarga yang pasti merindukan
Berjumpa keluarga yang pasti merindukan.
Satu hal yang hamba yakini.
Telah menguatkan hamba untuk bertahan selama ini.
Sungguh Engkau Maha Besar.
Terima kasih telah menunjukkan kuasamu.
Betapa keajaiban itu ada.
Kalau engkau sudah berkehendak.
Syukur hamba padamu.
Mustahil hamba bisa berada di sini sekarang.
Maka jadikan aku hambamu yang selalu mampu bersyukur.
Assalamualaikum, Al. Waalaikumsalam. Ini mama. Ya Allah. Ya Allah, alhamdulillah.
Tapi saya jujur belum bisa mengingat apa-apa.
Mata kamu seperti sedang berpikir keras.
Dan Al tidak mengenali aku, ibu.
Ya.
Ya Allah, sedih rasanya hati ini.
Tapi hamba tetap bersyukur.
Hamba bisa melihat dan memeluknya kembali.
What's wrong with you?
Jadi kami menduga Pak Aldebaran Alfahri mengalami amnesia, Pak.
Jadi suami saya amnesia.
Betul sekali, Bu.
Saat ini beliau tidak bisa mengingat kehidupannya.
Kecuali beberapa waktu terakhir di pulau.
Dan kami juga sedang menyelidiki tepatnya apa.
Apa dan kapan peristiwa yang memancing amnesianya terjadi.
Jadi saya harap Bapak, Ibu bersabar.
Sebentar ya, Pak. Maaf. Ya, dok.
Din, sayang.
bapak ibu bersabar
bapak ibu bersabar

Sama aku, sama anak-anak.
Papa tahu ini.
Kita terima ini dengan kepala dinginnya, nak ya.
Al pulang aja udah sebuah keajaiban dari Allah.
Bukan ini yang aku harapin.
Apa pun keadaannya Al nanti.
Kita harus syukur.
Semoga ini hanya sementara.
Selama 2 tahun kamu udah berdoa.
Ada keajaiban. Al pulang.
Tapi Allah sudah menjawab doa kamu, nak.
Al sudah pulang.
Kita harus bersyukur.
Dari sisi itu dulu ya.
Akan ada jalan.
Percaya sama Allah.
Akan ada jalan yang Allah berikan.
Buat Al, buat kita semua.
Tapi insya Allah semuanya akan baik-baik aja nih.
Kita semua gak pernah lepas berdoa.
Dan memeluk Al.
Kita terima dia dengan seluruh cinta kita.
Nanti akan kembali lagi seperti dulu lagi.
Al akan sembuh.
Cinta yang kita berikan untuk Al.
Ya.
Yakin dari anak-anak pasti bisa membantu.
Ingetin masalah lagi.
Putri kecil papa mama.
Kenapa saya bisa
Bahkan kamu tidak mengenali mama.
Untuk mempercayai bahwa kamu.
Suatu hari ketika saya terbangun.
Saya tidak mengenali diri saya.
Saya tidak tahu saya siapa.
Tidak ada seorang pun.
Tapi saya akan berusaha.
Untuk mengingat kembali.
Tidak masalah kan?
Sudah memberikan saya ruang.
kalau saja tulisan ini tidak ada
mungkin saya tidak tahu
orang orang yang di depannya
saya ingin memberikannya
untuk beriman kutip walter
itu nak duduk zakat
Kalau aja tulisan ini.
Gak ada. Mungkin saya tidak tahu Rosa itu siapa. Ya Allah.
Al sama sekali tidak mengingat saya ibunya, wanita yang melahirkannya. Maafkan.
Hambamu ya Allah. Bukan hamba tidak bersyukur karena.
Mengembalikan anak hamba, titipanmu yang aku jaga sejak dalam kandungan.
Hamba bersyukur kepadamu ya Allah.
Walau hati ini rasanya sedih sekali.
Mama udah ketemu sama Al.
Dan dia amnesia.
Dia kehilangan ingatannya.
Saya sedih, Bu.
2 tahun saya merindukan.
Saya ingin sekali memeluk dia.
Kerinduan yang
Saya pendam dalam doa.
Penjelasan dia benar-benar.
Seperti apa yang dokter bilang tadi.
Mas Al mungkin ngalamin itu karena dia dulunya pernah mengalami kecelakaan di bagian otaknya.
Mama percaya bahwa suatu saat nanti.
Dia akan kembali menjadi Al.
I will keep on lagi.
Walaupun kita perlu sayang.
Keadaan ini memang menyedihkan Bu Rosa.
Sebaiknya kita gak usah.
Meratapi dan menyesali Ibu Rosa.
Sudah sebuah keajaiban.
Al kembali ke kita.
Akan ada banyak keajaiban lagi yang Allah berikan kepada kita semua.
Iya, itu betul.
Menurut saya juga.
Sekarang ini amnesia bukan akhir dari segalanya.
Tapi ini justru kehidupan baru.
Buat keluarga kecil kamu nanti.
Saat ini Al sudah kembali lagi.
Itu udah lebih dari cukup.
Yang harusnya kita mengucap syukur sebanyak-banyaknya.
Kuat ya, Bu Rosa.
Terima kasih Pak Surya.
Saya setuju sekali.
Kita support dia.
Kita berikan kasih sayang.
Sampai.
saat pun usir

Harus
Aku
akan menemui mas
jangan jauh lagi
aku siap enggak siap
aku siap enggak siap
aku siap enggak siap

Seperti yang Mama bilang tadi, suatu saat nanti mungkin kamu dan anak-anak.
Yang akan mengembalikan Al seperti dulu lagi.
Yang membuat Al akan ingat semua.
Udah mama, kita istirahat dulu di situ ya.
Jadi Aldebaran amnesia.
Dan dia gak ingat siapa pun, termasuk Mbak Andin dan Tante Rosa.
Mungkin kamu dan anak-anak yang akan mengembalikan Al seperti dulu lagi.
Yang membuat Al akan ingat semua.
Sabar ya, Nak ya.
Udah mama, kita istirahat dulu di situ ya.
Aldebaran ambisi ya?
Dan dia gak ingat siapa pun, termasuk Mbak Andin dan Tante Rosa.
Kamu ke mana sih?
Tadi aku ngeliat Elsa.
Iya, yakin tadi dia.
Berdiri di sini deh kayaknya.
Kamu yakin itu Elsa nggak?
Apa dia sembunyi di mana?
Moga-moga bukan Elsa sih, Ma.
Jangan sampai dia bikin masalah lagi di sini.
Tapi tadi mama lihat bener loh.
Ah, tapi kayaknya nggak mungkin. Ini jam segini harusnya Elsa kan di kantor.
Kayaknya nggak mungkin sih, Ma.
Kamu salah lihat.
Aduh, semoga mama sama papa nggak ke sini.
Pak, itu ringtone-nya telepon Elsa kan?
Tapi ada dia di situ.
iya baik baik aja
Orang yang nelpon tadi.
Siapa sih yang nelfon dari tadi?
Jess, denger ya, kalau kamu emang gak percaya sama saya.
Ngapain kamu kasih harapan saya untuk kerja di perusahaan kamu?
Bukan gitu, Sa.
Bukan begitu apanya?
Saya udah kasih ide ke kamu, tapi ide saya malah kamu bantah ya, Jess.
Dan kamu malah cari alasan supaya nggak di-approve.
Bukannya aku nggak mau approve, cuman semua itu harus di meetingin dulu, Sa.
Harus dibicarain sama para staff dan para manajemen kantor.
Kalau semuanya udah oke, baru aku bisa approve.
Gak usah banyak alasan ya, Jess.
Ternyata begini ya cara pertemanan kamu.
Asal kamu tahu ya, saya nggak butuh orang yang nggak bisa bantu saya.
Atau nggak mau bantu saya, ngerti?
Bukannya aku gak mau bantu kamu, Sa.
Tapi ini tuh kebijakan kantor.
Dan kedudukan aku sebagai pemimpin, aku gak bisa seenaknya aja kasih keputusan gitu.
Udah ya Jess, denger ya.
Hidup saya itu udah banyak masalah.
Dan saya nggak mau deket sama orang yang cuma bermulut manis di depan.
Yang bilangnya mau bantu saya, tapi ternyata enggak.
Tapi yang saya tahu sebagai seorang sahabat bukan hanya mendukung setiap keinginan sahabatnya.
Tapi juga mengingatkan sahabatnya jika sahabatnya itu ingin melakukan salah.
Dan ini bukan berarti aku pengen kamu keluar dari perusahaan loh, Sa.
Pak Bobi bilang kepada saya kalau misalkan kamu itu punya potensi yang besar, Sa.
Asalkan kamu jangan berfokus sama dendam kamu kepada Nino, udah itu aja.
Dengerin saya ya.
Intinya saya kecewa sama kamu, Jess.
Ya udah kalau kamu kecewa sama saya, Sa.
Saya nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Dan semua itu keputusan di tangan kamu.
Apakah kamu pengen terus di perusahaan saya atau kamu pengen resign?
Ya kalau kamu emang pengen mengundurkan diri, saya tunggu surat pengunduran diri kamu di kantor ya.
Kok Jessy mikirnya gue bakalan resign sih dari perusahaannya?
Aduh, makin gak ada uang dong gue.
Mana uang bensin aja masih minta ke papa kemarin.
Kamu masih mau kerja di perusahaan aku atau kamu pengen mengundurkan diri?
Jujur sih aku pengennya kamu tetap di perusahaan aku ya, Sa.
Tapi aku juga gak bisa maksa kamu. Kan kalau kamunya udah gak mau, itu bisa ganggu kinerja kerja kamu juga.
Gue sih butuh duit dari perusahaan lo, Jess.
Tapi gue gak mau juga kalau kesannya ngemis.
Sa, kamu masih di sana kan?
Iya ya, ini saya lagi mikir, Jess.
Ya, jadi gimana keputusan kamu, Sa? Kamu mau bertahan di perusahaan atau kamu pengen mengundurkan diri?
Jadi maksud kamu, kamu juga tetap nggak mau proses proposalnya dan mau pecat saya gitu?
Bukannya gitu, Sa. Malahan nih aku kasih keputusan di tangan kamu. Biar kamu aja yang mutusin.
Soalnya kan aku nggak mungkin maksain kamu. Semua kan kehendak kamu juga. Jadi terserah kamu aja deh, kamu maunya gimana.
Ya, sebenarnya saya nggak ada niatan untuk resign sih. Cuma ya saya kesel aja sama sahabat saya sendiri, kayak nggak menghargai saya gitu.
Tapi untuk proposal itu.
Keputusan aku dan para staff masih belum bisa. Maaf ya.
Iya. Udah berapa kali kamu kasih tahu saya tentang itu sih?
Itu berarti artinya kamu masih mau kerja di perusahaan aku kan?
Aduh, hampir aja tadi aku berpikir kamu udah gak mau kerja lagi sama aku.
Enggak kok, saya nggak resign kok, Jess.
Oh iya, Sa, kamu udah ketemu sama Mbak Andin?
Lagi belum sama Mas Al?
Katanya mereka di rumah sakit ya. Gimana kondisinya, Sa?
Iya, ini malah saya ada di rumah sakit sekarang.
Yaudah ya, saya tutup dulu ya teleponnya ya.
Ya tolong sampaikan salam aku ke Mbak Andin dan Mas Al ya, Sa. Aku mohon maaf banget aku belum bisa jengukin mereka.
Ya Allah, iya Mbak Andin, aku belum sempat tengokin Mbak Andin lagi. Apalagi Mas Aldebaran.
Aduh, ini gara-gara pasti aku sibuk banget belakangan ini.
Apa aku coba telepon Adi aja ya nanyain?
Ntar ganggu lagi.